Sementara itu, maskapai penerbangan Vietnam Vietjet akan membuka rute terbang dari Indonesia menuju Vietnam.
Mulai 20 Desember 2017, Vietjet akan terbang dari Jakarta ke Ho Chi Minh City setiap hari meski masih dalam tahap finalisasi.
Sejak 6 tahun lalu, Vietjet mengoperasikan 45 pesawat Airbus tipe A320 dan A321 yang melayani sekitar 350 penerbangan setiap harinya.
Mengangkut 40 juta penumpang dan 37 rute penerbangan domestik maupun internasional, seperti negara ASEAN, Korea, Taiwan, Hong Kong, dan Tiongkok.
Dengan jaminan harga tiket yang murah, Vietjet mengklaim maskapainya bukanlah low cost carrier.
Melainkan New Age Carrier, sebab ada beberapa layanan mewah yang akan diberikan kepada penumpang.
Pemerintah menghitung pertumbuhan aviasi dari segi penumpang penerbangan mencapai 9% per tahun.
Sedangkan maskapai tumbuh 5% per tahun.
Hal ini dinilai cukup baik untuk meningkatkan.
Pariwisata. Pemerintah melalui Kemenhub sedang dalam tahap finalisasi perizinan bagi Vietjet untuk terbang mulai 20 Desember mendatang.
Selain Jakarta, Vietjet juga melihat kemungkinan Bali sebagai destinasi berikutnya.
Pemerintah juga dapat jaminan bahwa pramugari Vietjet yang dikenal sebagai maskapai bikini ini tidak akan menggunakan bikini dalam penerbangannya sehari-hari.
Vietjet ini terbang dari Hanoi ke Jakarta dan Jakarta ke Hanoi.
pemerintah juga dapat jaminan bahwa pramugari vietjet yang dikenal sebagai maskapai bikini ini tidak akan menggunakan bikini dalam penerbangan
Kita tahu Indonesia dan Vietnam adalah dua negara yang cukup difavoritkan menjadi suatu destinasi wisata di Asia Tenggara.
Rute terbaru Vietjet Jakarta Ho Chi Minh ini diharapkan mampu mempererat hubungan kedua negara di sektor ekonomi, budaya, dan finansial.
Yang akan berdampak baik pada sektor perdagangan dan integrasi regional kedua negara.
Desyari Tonang, Jakarta.